Di tengah munculnya sejumlah varian baru COVID-19.
Muncul lagi wabah baru di sejumlah negara, itu monkeypox atau cacar monyet.
Penyakit yang disebabkan oleh virus monkeypox ini juga pernah menjadi endemi pada tahun 1970 silam di Afrika Barat dan Tengah.
Nah, seperti apa sebenarnya penyakit cacar monyet ini dan lalu bagaimana gejala dan juga cara penyebarannya.
Paling penting, bagaimana cara agar kita tidak terinfeksi.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO telah menetapkan status darurat.
Untuk kasus penyebaran virus monkeypox atau virus cacar monyet.
Virus cacar monyet menjadi penyakit yang menjadi perhatian kesehatan masyarakat global.
Karena dilaporkan juga terjadi dari negara non-endemis.
Organisasi Kesehatan Dunia mengklaim menerima banyak laporan kasus-kasus yang muncul secara global.
Pada 23 Juli lalu, Direktur Jenderal WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Mengatakan hingga saat ini virus monkeypox atau virus cacar monyet sudah bertransmisi di 75 negara.
WHO menerima laporan ada 16.000 kasus terkonfirmasi dan 5 orang meninggal dunia.
Dengan rentang waktu 13 Mei hingga 8 Juni 2022, WHO juga melaporkan kasus cacar monyet.
Di negara-negara yang biasanya tidak atau belum pernah dilaporkan sebelumnya.
Antara lain, Inggris paling banyak kasus terkonfirmasi.
dengan angka tiga ratus dua puluh satu
Dan Australia 6 kasus.
Sementara sejak Januari hingga Juni 2022, WHO wilayah Afrika melaporkan.
Kasus terkonfirmasi terbanyak ada di Nigeria dengan 31 kasus.
Republik Demokratik Kongo 10 kasus dengan 1.356 kasus suspek dan 64 meninggal.
Serta Republik Kongo dengan 2 kasus konfirmasi, 7 kasus suspek, dan 3 meninggal.
Melihat semakin luas penyebaran virus cacar monyet, Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia.
Telah membentuk Satuan Tugas Cacar Monyet.
Kepada pemerintah, Satgas Cacar Monyet PBID merekomendasikan agar segera dilakukan pengawasan.
Di semua pintu masuk darat, laut, dan udara, serta meningkatkan kesiapan laboratorium.
Untuk melakukan pengujian sampel bagi kategori suspek.
Pada tanggal 23 Juli bulan lalu, Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Secara resmi menyatakan bahwa wabah monkeypox atau cacar monyet sebagai darurat kesehatan global.
Hingga saat ini tercatat sudah lebih dari 17.000 kasus penyakit monkeypox di seluruh dunia. Dan
Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai penyakit monkeypox atau cacar monyet ini.
Sudah bergabung bersama saya di studio Ketua Satgas Monkeypox PBID atau Ikatan Dokter Indonesia.
Selamat siang, kabar baik.
Sehat selalu ya.
Biasanya selama ini kita kalau saya punya narasumber itu.
Kalau bicara dengan dokter itu pasti masalah COVID-19, pandemi COVID dan apa yang berkaitan dengan itu.
Tapi sekarang ada yang namanya monkeypox atau cacar monyet yang baru-baru ini katanya merupakan darurat kesehatan global.
Tapi Dr. Hani sebagai ini ketua Satgas PBID mengenai monkeypox ini.
Kira-kira sedikit mengenai apa sih cacar monyet ini, monkeypox ini, dan sejarahnya.
Dan katanya ini kan bukan suatu virus yang baru, ternyata sudah cukup lama.
Ya, betul. Terima kasih Bu Desi.
Jadi kami dari Satgas PBID ya, terutama untuk monkeypox ini pada saat ini memang kita di tengah-tengah apa namanya himpitan dari COVID-19.
Ternyata kita juga masih ada terinfeksi virus yang baru, yaitu virus monkeypox.
Seperti yang kita ketahui bahwa virus ini memang bukan virus yang baru.
Seperti diceritakan di beberapa literatur, itu sejak tahun 1970-an itu sudah ada monkeypox ini.
Dan Indonesia sudah dinyatakan bebas dari cacar sebetulnya di tahun.
80. Dan kemudian.
Monkeypox ini mengapa menjadi
Kedaruratan global.
Dan ini menjadi suatu.
Hal yang menjadi perhatian kita ini karena memang di daerah-daerah endemis ini memang masih ada.
Tetapi gejala-gejala monkeypox ini ternyata sekarang sudah bergerak ke daerah atau negara-negara yang non endemis.
Pada saat ini tercatat ada berapa negara yang sudah mencatatkan kasus?
sekitar delapan puluh satu negara yang non endemis yang sudah juga mengalami atau punya peningkatan
Negara yang non endemis yang sudah juga mengalami atau punya peningkatan.
Kasus-kasus yang terduga atau malah yang terkonfirmasi dengan monkeypox ini.
oke ini kan negara delapan puluh satu negara yang non endemis

Ini kalau negara yang endemi, dan mungkin bisa cerita sedikit lebih mengenai apa perbedaannya dengan cacar biasa dan dari mana asal usulnya.
Kalau monkey kan cacar monyet. Jadi apakah memang betul-betul dari monyet dan bagaimana sejarahnya?
Kok bisa ada transmisi dari hewan ke manusia?

Itu satu genus dengan virus variola atau virus cacar, kemudian juga virus vaksinia dan cowpox.
Virus ini merupakan virus yang double standard.
dan monkeypox virus di tahun dua ribu dua puluh dua ini ternyata gejalanya ini lebih ringan dibandingkan di negara negara yang memang waktu itu tidak ada
Monkeypox virus di tahun 2022 ini ternyata gejalanya ini lebih ringan dibandingkan di negara-negara yang memang waktu itu.
Sudah ada virus monkeypox.

Mengapa dia sampai.
Ada di negara-negara yang non endemis.
Kalau menurut saya dari pengalaman itu memang saat ini mobilitas kita sudah sangat tinggi.
Jadi virus-virus yang dari negara-negara yang endemis itu sudah bisa berpindah ke negara-negara yang non.

Itu mulai terjadinya perpindahan.
perpindahan itu sekitar tahun dua ribu an dan itu meledak di tahun dua ribu delapan belas
perpindahan itu sekitar tahun dua ribu an dan itu meledak di tahun dua ribu delapan belas

Meledaknya di mana waktu itu?
Kira-kira di sekitar Amerika, kemudian Inggris, kemudian Spanyol, dan kemudian merambat ke area-area ASEAN.
Ya, dan tentu saja ini seperti COVID-19 ya, mulainya di satu tempat dan kemudian akhirnya pindah sehingga seluruh dunia sekarang sudah mengalaminya.
Nah, perbedaan mendasarnya dengan cacar.
Nah, ini kalau kita cacar tahun 80 kan kita sudah dinyatakan bebas.
Cacar. Tapi secara mungkin manifestasinya seperti apa, bentuknya itu seperti apa, dan kenapa ini merupakan sesuatu yang disebut sebagai cacar itu, dok?
Jadi manifestasinya sebetulnya hampir mirip dengan cacar biasa ya, cacar yang kita sebut cacar gitu ya.
Mengapa disebut monkeypox ini? Karena manifestasi lesinya tidak di seluruh badan.
Tetapi di lokasi.
Lokasi yang memang banyak ditemukan yaitu di sekitar wajah, kemudian meluas ke area lengan, kemudian ke badan.
Dan di area mukosa lain, misalnya di area mata, kemudian juga di area mulut, dan yang terakhir adalah di area genital.
Jadi di lokasi-lokasi itu biasanya manifestasinya prominent atau dominan.
Manifestasinya seperti apa kelainannya? Itu berupa bintil.
Kemudian dia akan berkembang cepat menjadi lenting, kemudian dia akan ada seperti nanah di ujungnya.
Dan kemudian dia akan berkrusta atau berkeropeng.
Keropengnya biasanya pada saat keropeng-keropeng itu dia sangat gatal.
Nah, pada saat itu dia akan lepas dan kemudian dia akan meninggalkan bekas.
Bekasnya berupa scar dan kemudian juga atau bisa menjadi ya, seperti bopeng dan hitam. seperti bopeng gitu,
Jadi secara kasat mata tampaknya seperti cacar.
Tapi ada perbedaan dasar ya yang membedakan monkeypox sama cacar ini.
Dari segi siklus virusnya itu sendiri dan kira-kira kapan misalnya dari lesinya itu kemudian jadi nanah dan kopeng itu.
Apa yang kelihatan seperti unik ya mengenai cacar monyet ini, dok?
Jadi masa inkubasinya biasanya kira-kira beberapa hari hingga 21 hari.
Dan kemudian setelah masa inkubasi itu terlewati.
Dia akan mulai bermanifestasi.
Masa inkubasi akan diikuti oleh gejala-gejala umum.
Misalnya demam, kemudian sakit kepala, nyeri otot.
Kemudian seperti nyeri tenggorok, jadi seperti virus flu lainnya.
Dan kemudian di manifestasi yang terakhir itu manifestasi yang ada di kulit.
Nah, tadi yang sudah saya sampaikan bahwa ada juga memang manifestasi yang di kulit.
Dan kemudian jumlahnya bisa beberapa, bahkan bisa sampai.
Banyak begitu.
Jadi kalau cacar kan biasanya berapa lama, dok?
Ini kan kita sudah lama kita tidak berbicara mengenai cacar.
Tapi untuk siklus penyakit cacar itu sama 21 hari.
Dan setelah itu virus itu sendiri akan.
Jadi virus ini kalau misalnya dia masuk ke dalam tubuh kita.
Tubuh kita sehat, jadi imunitas kita baik, itu self limiting.
Jadi artinya tubuh bisa mengatasi infeksi virusnya.
Lama-lama virusnya akan makin lama makin sedikit dan kemudian dia akan hilang.
Nah, pada saat mana virus ini atau gejala ini istilahnya sangat mudah untuk ditransmisi atau disebarkan?
Tadi kalau misalnya kita bicara transmisi, transmisinya tadi bisa kontak kulit dengan kulit yang erat.
Jadi orang-orang yang misalnya saya sebagai seorang dokter melakukan pemeriksaan.
Tetapi saya tidak menggunakan alat pelindung diri.

Dan kemudian saya intens melakukan pemeriksaan pada pasien, itu bisa.
Jadi kontak erat yang lama antara kulit dengan kulit.
Kemudian juga melalui droplet itu juga bisa.
Jadi mirip-mirip COVID juga kan?
Mirip-mirip itu.
Jadi virus itu bisa ditularkan melalui droplet.
Dan kemudian apa namanya, barang-barang kita yang terkontaminasi oleh virus tersebut.
Itu juga bisa.
Jadi sekarang sudah ada tercatat 81 negara.
Nah, ini kan sebenarnya kan ada berbarengan dengan COVID-19 juga dong.
Ini bagaimana dok melihat ini?
Apakah ini ada kaitan satu sama lain atau?
Ini bukan suatu yang berkesinambungan ya.
Artinya sesudah ada COVID kok kemudian ada virus yang baru.
Ini bukan secara berkala.
Kok baru sekarang terdeteksi?
Tapi ternyata sebenarnya kan sudah cukup lama.
Sudah cukup lama, sudah cukup lama.
Dan kemudian ya faktor-faktor yang beresiko untuk mendapatkan ini.
Orang-orang yang beresiko untuk mendapatkan ini adalah yang satu anak-anak.
Jadi anak-anak harus sangat kita perhatikan.
Kemudian yang kedua mungkin geriatri.
Orang tua itu juga karena daya imunitasnya sudah mulai turun.
Itu juga harus sangat kita perhatikan.
Kemudian yang ketiga adalah orang-orang yang mempunyai masalah dalam kesehatan.
Misalnya orang-orang.
Ya, dengan komorbid.
Atau orang-orang yang kanker, kemudian ada autoimmune disease ya.
Dan juga pada orang-orang yang imunokompromis lain, yaitu pada pasien-pasien HIV.
Kita break sebentar, Dok, tapi diskusi kita masih cukup panjang.
Karena ini sangat penting, WHO telah mengatakan bahwa monkeypox ini merupakan darurat kesehatan di global ya.
Jadi berarti kita juga semua harus siap-siap untuk menghadapi bila ada ledakan.
Kita tidak ingin terjadinya pandemi berikutnya setelah COVID-19 yang masih saat ini juga kita masih alami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, kita melanjutkan perbincangan dengan Dr. Hani Lilasari selaku Ketua Satgas Monkeypox PBID.
Dan kita berbicara mengenai wabah monkeypox atau cacar monyet yang sekarang sudah dinyatakan oleh WHO sebagai darurat kesehatan global.
Nah, ini berarti Indonesia juga sudah harus waspada, dok.
Tadi Dr. Hani mengatakan lebih dari 80 negara yang sekarang sudah ada kasus cacar monyet ini.
Dan kalau mendengar pernyataan Dr. Hani tadi, kebanyakan itu di Eropa dan di Amerika Serikat ya. Dan mungkin kalau di Indonesia sendiri Sudah merambat ke Asia. saat ini sudah merambat ke Asia. Tapi kalau dari segi jumlah, nah proporsinya itu bagaimana?
Dan apa yang menarik dari segi demografi penyebaran kasus ini?
Apa yang membuat kenapa lebih banyak di Eropa dan di Amerika Serikat ketimbang mungkin dari negara asalnya itu sendiri?
Jadi dulu memang di
Tahun 2000.
Dua itu memang dari Afrika.
Kemudian dia meluas ke area Amerika dan kemudian juga ke negara-negara yang lain.
Beberapa laporan dilaporkan juga di Spanyol.
Dan saat ini sudah mulai merambah ke negara-negara ASEAN.
Alhamdulillahnya sampai hari ini data dari Kementerian Kesehatan kita belum menyatakan bahwa ada satu kasus monkeypox pun di Indonesia.
Apakah ini nanti seperti COVID dulu?
Karena belum terdeteksi karena kita belum memiliki alat untuk bisa mendeteksinya.
Atau apakah betul-betul karena masih belum ada kasus cacar monyet itu yang
Ada beberapa kasus dugaan.
Tetapi dengan pemeriksaan laboratorium yang memang sudah disiapkan oleh Kementerian Kesehatan, ternyata hasilnya negatif.
Meskipun kasus ini memang hampir-hampir mirip dengan kasus yang monkeypox tadi.
Yang gejala-gejala monkeypox tadi.
Memang kita ketajaman klinis sebagai seorang dokter itu memang harus menjadi yang utama, Bu Desi.
Karena memang kita sudah menginformasikan banyak kepada masyarakat, juga kepada tenaga kesehatan kita tentang monkeypox ini dan gejala-gejalanya.
Tetapi memang kita harus tahu bahwa gejala-gejala monkeypox ini mirip dengan penyakit-penyakit yang lain juga.
Penyakit-penyakit kelainan kulit yang lain juga yang bisa disebabkan oleh karena infeksi lain.
Ya, apalagi kalau simptomnya juga termasuk.
Ada fever, ada tenggorokan mungkin sakit.
Dan kemudian yang bedanya itu adalah karena ada ininya di kulitnya itu, di permukaannya.
Dan kemudian sehingga mengakibatkan koreng dan lain sebagainya.
Tapi kalau di cara mendiagnosanya, apakah kita apa yang perlu dilakukan untuk mentes apakah ini cacar monyet atau tidak?
Ini dengan cara yang tradisional atau seperti kita COVID ada PCR-nya juga?
Ada PCR-nya juga. Jadi kalau misalnya kita curiga ini adalah satu kasus suspek, kita akan lakukan pemeriksaan yang detail terhadap kelainan kulitnya.
Dan kemudian kita akan lakukan pemeriksaan scraping dari bahan scraping, baik itu di lesi yang ada seperti nanahnya tadi atau di keropengnya.
Itu kita ambil beberapa dan kemudian kita lakukan PCR.
Dan hasilnya sudah ada dua rilis dari Kementerian Kesehatan bahwa ternyata.
Kasusnya bukan terkonfirmasi.
Tapi kan ini sesuatu yang harus kita persiapkan karena WHO menyatakan ini darurat global kesehatan global.
Apa implikasinya? Karena ini sudah masuk menjadi wabah yang harus kita waspadai.
Berarti kan harus ada langkah langkah yang harus kita lakukan.
Baik dari segi pemberian informasinya, komunikasinya, tapi juga untuk bagaimana menanganinya, dok.
Ya, betul sekali. Jadi.
Beberapa waktu yang lalu di tanggal 2 Agustus 2022 kami dari Satgas Monkeypox dari PBID.
Ini melakukan rilis dan kemudian memberikan rekomendasi kepada pemerintah, kemudian juga kepada tenaga kesehatan dan juga kepada masyarakat.
Rilisnya adalah tentang perluasan memperketat screening pada pintu-pintu masuk pelabuhan.
Kemudian juga melakukan pengawasan yang ketat.
Ada orang-orang yang memang bepergian terutama dari negara-negara yang endemis.
Jadi kita minta untuk dilakukan pemeriksaan suhu, kemudian juga pemeriksaan kulitnya, apakah ada tanda-tanda seperti
Ke negara yang endemi, jadi ke Afrika misalnya.
Tapi kalau misalnya kalau ke Eropa, karena kan tadi cukup banyak ya kasusnya di sana, apakah perlu ada treatment khusus begitu?
Tentunya kita harus meningkatkan kewaspadaan terutama dari negara-negara yang memang sudah melaporkan ada kasus yang terkonfirmasi begitu ya.
Kemudian yang kedua adalah meningkatkan kemampuan laboratorium.
Tadi disampaikan bahwa laboratorium kita sudah mulai siap untuk melakukan PCR terhadap monkeypox ini.
Dan kemudian meningkatkan edukasi kepada masyarakat terkait epidemi.
Jadi ini kita takut akan terjadi epidemi, kemudian cara penularannya seperti apa, dan kemudian gejala-gejalanya seperti apa.
Ini tentunya informasinya perlu kita luaskan.
Dan kemudian selalu memberikan informasi yang terkini kepada masyarakat.
Agar masyarakat tetap aware dan waspada terhadap adanya gejala monkeypox ini.
Iya, dan ini sangat penting ya supaya kita juga tidak seperti awal-awal COVID ya.
Ada laporan atau informasi yang simpang siur, masih banyak hal hal yang tidak jelas.
Nah, ini menurut saya adanya Satgas pada saat ini sebelum tercatatnya kasus monkeypox ada di Indonesia sangat-sangat penting.
Jadi informasi dan edukasi itu sangat penting.
Kalau dari segi.
Keganasan atau seberapa menakutkan ya cacar monyet ini.
Apalagi dibanding dengan penyakit penyakit lainnya termasuk COVID-19.
Yang awal-awal kan semua orang wah merasa kalau ada yang kena langsung dikucilkan atau langsung merasa takut dan lain sebagainya.
Supaya mencegah hal hal seperti ini, dok.
Ya, jadi memang betul sekali bahwa tadi sudah disampaikan juga bahwa penyakit ini adalah self limiting.
Artinya daya tahan kita yang menjadi peran utamanya.
Kalau misalnya daya tahan kita baik, tentunya virusnya juga tidak akan menjadi ganas.
Dan beberapa laporan di tahun 2022 ini menyatakan bahwa kelainan kulitnya itu minimal.
Jadi tidak sampai banyak begitu sampai general seluruh badannya.
Ya, seperti
Ya, smallpox pada umumnya.
Tetapi ini sedikit saja gitu, manifestasinya bisa ringan begitu.
Dan kemudian juga.
Tadi mengenai apakah perlu dilakukan pemisahan, kemudian perlu karantina atau bagaimana.
Nah, ini perlu, apakah perlu karantina khususnya pada awal-awal infeksi itu sendiri?
Prosesnya kira kira seperti apa? Mirip mirip dengan perlakuan COVID atau seperti apa?
Jadi apa namanya, kita juga mempunyai alur apabila kita ada menduga.
Ada seorang pasien yang suspected.
Jadi tentunya kita sebagai seorang tenaga kesehatan pada saat melakukan pemeriksaan kita juga tidak boleh terlalu dekat.
Kemudian juga tidak boleh terlalu intens.
Dan kemudian kita harus menggunakan alat pelindung diri.
Ya, tadi sudah disampaikan bahwa droplet bisa, tetapi yang utama penularannya adalah kontak dari kulit ke kulit yang lama.
Jadi itu yang harus menjadi perhatian.
kita harus swaspada
tetapi kita tidak boleh menggunakan alat pelindung diri
Tetapi kita tidak boleh panik dan tidak boleh ketakutan.
Ya, dan selama ini kan kita setelah hampir 3 tahun ini selalu jaga jarak, menggunakan masker, rajin cuci tangan.
Dan juga hindari kerumunan dan lain sebagainya.
Ini sebenarnya masih berlaku ya untuk apa pun ya penyakit yang ada di sekitar kita, apalagi virus yang sangat cepat menular.
Ya, betul betul sekali. Jadi PHBS ini harus kita tingkatkan dan juga kita harus patuhi.
Jadi menggunakan masker.
Kemudian tidak kontak terlalu lama.
Dengan saling berkontak lah ya, tidak terlalu lama begitu.
Dan kemudian juga mencuci tangan. Itu yang tiga hal itu yang perlu.
Jadi mudah-mudahan karena kita sudah memiliki kebiasaan ini ya bisa mencegah dan juga mengurangi probabilitas bahwa ada penularan ataupun pandemi lah yang akan terjadi di Indonesia.
Tapi yang jelas WHO sudah menyatakan ini darurat ya, wabah cacar monyet ini.
Jadi mau tidak mau kita juga harus.
Mempersiapkan diri termasuk bagaimana mencegahnya.
Dan kita akan lanjutkan diskusi kita, jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita membahas wabah monkeypox yang telah dinyatakan sebagai darurat kesehatan global oleh WHO.
Saya ditemani Ketua Satgas Monkeypox PBID, Dr. Hani Nilasari.
Tadi ini mungkin salah satu yang tugas dari Satgas Monkeypox ini adalah untuk memberikan edukasi, komunikasi, dan juga cara bagaimana kita bisa mencegah ya.
Tapi Dokter Hani, sekarang misalnya kita ada suspek ya.
Monkeypox ini? Mungkin ada kulit yang tiba-tiba bintil-bintil dan lain sebagainya.
Ini untuk step step yang perlu dilakukan itu seperti apa?
Dan dokter mendiagnosnya dan juga menanganinya seperti apa?
Dan apakah saat ini tuh ada obat obatan yang bisa digunakan untuk mengurangi baik itu simptom gejala maupun bisa mempercepat penyembuhan?
Seperti kita lihat waktu COVID-19 kan ada.
Tes yang dilakukan, kemudian ada obat-obatan antivirus, antibakteri dan lain sebagainya, antibiotik yang diberikan.
Nah, apakah yang berlangsung di dunia saat ini semacam protokolnya itu seperti apa menangani?
Bicara tentang protokol untuk menangani kasus yang terkonfirmasi ya.
Kalau kasus suspek ini harus kita tahapannya adalah kita harus lakukan pemeriksaan PCR tadi.
Melakukan pemeriksaan PCR dari lesi kulitnya.
Dari cairannya dan kemudian dari keropengnya itu juga.
Kemudian kita pastikan bahwa itu positif atau negatif.
Kalau negatif itu artinya bukan monkeypox.
Jadi kita harus cari apakah ada infeksi virus atau infeksi bakteri yang lain yang menyerang kulitnya.
Kemudian kalau misalnya ini kasus terkonfirmasi, tentunya penanganannya harus sangat komprehensif.
Artinya harus dilakukan pemantauan pada pasien.
Tetapi juga komplikasi-komplikasi yang kemungkinan akan bisa timbul.
Jadi pada orang-orang yang sangat imunokompromis atau sangat daya tahannya sangat tidak baik, itu biasanya yang timbul adalah infeksi paru-paru.
Bahkan bisa sampai ke infeksi otak.
Sehingga kalau misalnya memang ada tanda-tanda infeksi, kita harus berikan obat-obatan yang sesuai.
Nah, kalau sudah begitu apakah pasien itu harus diisolasi?
Seperti kita lakukan pada COVID.
Jadi ada semacam pembatasan ruang gerak dan lain sebagainya.
Prinsipnya ada isolasi.
Isolasinya dilakukan seketat mungkin.
Artinya sampai pasien ini dinyatakan sembuh dan tidak menularkan infeksinya lagi.
Dan dari segi rapidity atau kecepatan menularkan.
Apakah sama seperti COVID dengan begitu cepat?
Kita kan ingat selama 1-2 tahun ini ada lockdown.
Apakah misalnya kalau ternyata ada suspek dan sudah masuk.
Kira kira langkah ini yang memang perlu dilakukan.
Nah itu pembatasan itu kalau misalnya untuk infeksi monkeypox memang saat ini belum diberlakukan.
Kalau misalnya nanti.
Apabila ada kasus terkonfirmasi, pembatasan tetap.
Tetapi mungkin karena ini tidak akan menyerang cepat gitu ya.
Seperti COVID gitu ya.
Jadi tidak secepat COVID dianya.
Tidak secepat COVID.
Penyebarannya tidak secepat COVID.
Karena tadi yang prinsipnya yang harus dipegang adalah kontak erat antara kulit dengan kulit.
Jadi lebih ke kontak erat kulit sama kulit.
kalau droplet itu
Bukan droplet ataupun ya kalau kita ada yang batuk ataupun bersin langsung bisa menyebarkan.
Nah, kelompok yang rentan saat ini, demografi yang kena ada 17.000 kasus lebih di dunia.
Itu kira-kira seperti apa?
Lebih banyak dewasa.
Tadi memang ada kelompok rentan seperti misalnya anak-anak dan juga yang memiliki komorbiditas dan penyakit lain.
Atau bagaimana ini evolusi dari monkeypox ini sejak ditemukan pada tahun
70? Kelompok yang banyak memang ditemukan pada orang dewasa dan terutama orang-orang yang memang kontak erat.
Jadi ada beberapa laporan juga pada orang-orang yang melakukan kontak seksual yang tidak semestinya.
Itu yang banyak ditemukan.
Jadi umumnya pada populasi yang lelaki yang berhubungan seks dengan lelaki.
Itu yang banyak dilaporkan yang sekarang ini.
Tapi ini apakah beda dengan yang misalnya ini kan sudah dari tahun 70 ya.
Apakah ada evolusi dari virusnya itu sendiri dalam berkembang?
Kalau evolusi dari virus ini masih perlu penelitian dan kemudian pengamatan lebih lanjut.
Tetapi yang pasti adalah tadi bahwa kontak erat tadi.
Karena virus itu bisa ditemukan di mukosa juga.
Jadi daerah selaput lendir, misalnya selaput lendir mulut, kemudian selaput lendir genital itu bisa juga.
Jadi di sini pencegahan, mungkin kalau kita bicara pencegahan secara umum, yang penting apa?
Apalagi dengan adanya misalnya kasus.
Nah, ini step step yang harus dilakukan supaya tidak menularkan itu.
Tetap PHBS yang pertama.
PHBS yang pertama, kemudian kalau misalnya ada kasus yang terkonfirmasi.
Tentunya kasus tersebut memang harus kita isolasi.
Kita isolasi sampai betul-betul dinyatakan bahwa virusnya sudah tidak ada dan sudah sembuh.
Dan pasien bisa keluar kembali.
Dan selama perawatan itu harus dilakukan pengobatan secara suportif.
Artinya kita berikan obat-obatan yang memang diperlukan.
Misalnya demam gitu ya.
Demam, kita harus kasih obat untuk demamnya.
Kemudian misalnya ada gejala batuk pilek atau nyeri.
Nyeri otot itu juga kita harus berikan.
Dan apabila ada kemungkinan ada infeksi.
Baik itu infeksi di paru-paru atau infeksi di tempat lain pun.
Kita harus identifikasi dengan cepat supaya pasiennya bisa tetap baik gitu kondisinya.
Jadi ya sampai saat ini masih belum ada obat anti.
Ya, antivirus cacar. Ya.
Cacar monyet itu kan belum ada ya.
Nah, dok sebagai seorang ilmuwan dan juga dokter ya.
Ini melihat virus ini sendiri kan.
Ada evolusi lah dalam.
Kalau kita lihat kan sekarang ada COVID-19.
Kemudian ada Delta, ada Omicron.
Ini kan sebenarnya virus yang sudah ditemukan sejak tahun 70.
Apa riset yang selama ini dilakukan misalnya untuk mengembangkan vaksin atau menanganinya itu?
Beberapa negara memang sudah mengembangkan.
Dan kemudian juga ini sudah di-approve oleh FDA.
Tetapi memang untuk di BPOM sendiri memang belum masuk.
Tetapi kita tetap mendorong upaya untuk pengadaan vaksinasi ini apabila nanti diperlukan.
Dan vaksinasi ini memang tidak digunakan untuk seluruh masyarakat.
Tetapi pada orang-orang yang memang kontak erat.
Misalnya saya sebagai tenaga kesehatan yang merawat pasien dengan monkeypox.
Itu saya harus dilindungi dengan vaksinasi tersebut.
Kemudian orang-orang yang beresiko tadi, misalnya melakukan kontak seksual yang tidak semestinya, itu juga harus mendapatkan vaksinasi tersebut.
Ya, nah edukasi kan komunikasi itu penting.
Kita kembali ke tugas dan apa rencana Satgas dari monkeypox ini sendiri yang perlu dilakukan dan dijabarkan kepada publik dan bagaimana melakukannya.
Tentunya kami dalam hal ini Satgas Monkeypox PBID.
Bersiap untuk selalu melakukan edukasi dan mempercepat informasi yang memang kita selalu berkoordinasi dan berkolaborasi dengan Kementerian Kesehatan dan jajarannya sampai ke Dinas Kesehatan.
Beberapa waktu yang lalu juga di Satgas PBID ini sampai di wilayah juga kami akan koordinasikan sehingga nanti untuk temuan kasus secara dini, kemudian kontak tracing.
Kemudian pengiriman hasil-hasil laboratorium untuk mempercepat.
Adanya terkonfirmasinya kasus itu akan kita dorong sehingga nanti semuanya akan menjadi cepat dan kemudian semuanya teratasi dengan baik.
Ya, mungkin kita ulang lagi ya. Ini pencegahan ini kan sangat penting ya.
Edukasi juga sangat penting.
Dan tapi yang paling penting juga kan informasi yang benar.
Ya, mengenai penyakit ini. Apalagi poin-poin yang harus kita ketahui mengenai wabah cacar monyet ini.
Apalagi kita kan sekarang istilahnya dengan adanya COVID yang sudah leveling out ya.
Sering keluar negeri atau sering melakukan perjalanan dan lain sebagainya. Mungkin ini yang harus diingat.
Kita harus mengidentifikasi diri dan kemudian mungkin kita harus melihat dan kemudian memberikan informasi dengan jujur.
Apabila nanti ada pemeriksaan-pemeriksaan di level-level tertentu.
Ya, apabila ada seseorang yang
Keluar dari negara kita kemudian masuk kembali ke negara kita, tentunya kalau misalnya dilakukan pemeriksaan itu harus.
Dan dilakukan apa tanya jawab begitu harus melakukan.
Jadi harus ada jujur ya. Ada.
Ada checklistnya, ada screeningnya.
Dan kemudian itu harus dijawab dengan jujur begitu ya, apakah memang ada kontak-kontak yang tersangka tersebut.
Kalau misalnya ada, tentunya kita akan antisipasi sebelum apa namanya, orang itu berpindah dari satu.
Lokasi ke lokasi yang lain.
Jadi sejarah perjalanan itu penting ya.
Dan ini kita lihat juga apalagi dengan adanya Peduli Lindungi.
Kalau dulu kan misalnya selalu ada kalau sudah pernahkah ke Afrika atau ada waktu ada wabah yellow fever misalnya.
Nah, ini kan semua sejarah dari ke mana kita berjalan.
Nah, ini akan dilakukan khusus pastinya.
Dengan adanya darurat kesehatan global ini?
Ini protokol protokol ini mau tidak mau harus dilakukan setiap negara sekarang.
Dr. Hani, jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Perbincangan kita kali ini mengenai wabah monkeypox.
Sudah ada Dr. Hani Nilasari selaku Ketua Satgas Monkeypox PBID.
Dan kita kali ini berbicara mengenai wabah yang beda lagi ya.
Kita selama hampir 3 tahun ini hanya bicara mengenai COVID-19.
Tapi ternyata sekarang sudah ada wabah cacar monyet yang menurut WHO perlu untuk ditangani secara khusus karena sudah menjadi darurat kesehatan global.
Berarti kita semua harus waspada, harus siap.
Sehingga kita tidak akan kaget, terkejut seperti ketika menghadapi COVID-19 itu.
Dan bisa mengurangi tingkat kematian dan tingkat perawatan dan juga agar semua tidak membebankan ya fasilitas kesehatan kita.
Kalau dari segi tadi fatalitas yang diakibatkan oleh cacar monyet ini ya dibanding dengan COVID-19 misalnya atau dengan penyakit penyakit lainnya.
Dan dari 17.000 kasus ini kira-kira berapa persen yang meninggal akibat kena cacar monyet?
Dan berapa yang harus rumah sakit, dirawat dan cukup berat symptomsnya.
Dan yang lain itu bagaimana?
Karena kalau awal-awal apalagi kan waktu dulu kan ada Delta yang wah ternyata angka yang meninggal ataupun sakit berat itu lumayan sangat-sangat tinggi ya sebelum ada vaksin.
Jadi dilaporkan di tahun 2022 awal ini memang semua yang terkena monkeypox dan yang terkonfirmasi itu manifestasi kelainannya itu ringan.
Dan kemudian manifestasi kulitnya pun tidak sehebat seperti yang dulu gitu ya, manifestasi yang dulu.
Jadi saat ini kelainannya hanya mungkin sekitar 10 sampai 15 lesi saja.
Jadi misalnya ada bintil-bintil.
Di wajah dan di.
Di lengan, kemudian telapak tangan, telapak kaki, begitu.
Jadi tidak di badan ya?
Di badan ada, di badan ada, di badan ada.
Tetapi yang utama adalah di wajah, kemudian di lengan, telapak tangan, telapak kaki, dan mukosa tadi.
Dan yang membuat ini bisa menjadi penyakit yang mematikan itu bagaimana?
Kalau sudah masuk ke dalam tubuh.
Nah, ini ada ini statistiknya kira-kira berapa yang saat ini?
Itu lumayan bisa tinggi.
Karena ada komorbidnya itu tadi.
Dan ini kalau menyerang itu nanti manifestasinya itu seperti apa?
Apakah mirip kalau misalnya comorbid, kita kan tahu ya COVID kalau punya comorbid ternyata bisa menyerang paru-paru, tidak bisa bernafas dan lain sebagainya.
Nah, ini Ya, betul.
Jadi ya komplikasinya mulai dari tadi ya.
Manifestasi kelainan di kulit, kemudian jadi infeksi di kulitnya sendiri.
Jadi kulitnya menjadi bengkak, kemudian merah gitu ya.
Kemudian kalau misalnya si virus ini menyerang lokasi yang lebih berat lagi, yaitu misalnya di saluran pernafasan, itu bisa terjadi bronkopneumonia.
Di mana pasien bisa menjadi sesak nafas, kemudian demam, dan kemudian fatal gitu ya.
Kemudian juga bisa masuk ke saluran otak.
Jadi terjadi ensefalitis, itu juga bisa terjadi.
Ada ya kasusnya.
Dan dari segi usia paling muda kalau misalnya COVID kan, oh anak-anak mungkin ada imunnya sendiri lah.
Tapi dengan kasus ini seperti apa?
Ya, kalau yang kasus anak-anak memang ada dilaporkan, tetapi tidak banyak.
Yang paling banyak adalah orang dewasa.
Ya, orang dewasa.
Dan masa inkubasi tadi 1 sampai 21 hari.
Yang paling infectious, yang ketika paling menular itu di hari keberapa kira-kira?
Ya, kira-kira di pertengahan bulan sampai 21 hari itu.
Oh, jadi sampai
21 hari itu Inkubasinya masih menular.
Jadi kalau ada isolasi pun ada karantina harus 3 minggu begitu.
Dan setelah itu biasanya hilang sendiri?
Manifestasinya hilang, kemudian dia akan tidak menularkan lagi.
Dan dok, ini.
Cacar itu kan sesuatu yang saya ingat waktu kecil kan.
Harus semua orang harus vaksin ini polio dan cacar ini merupakan sesuatu yang rutin.
Ya, kalau untuk khusus monkeypox ini, itu kalau kita pernah disuntik vaksin cacar waktu kita kecil, apakah ini bisa menjadi semacam pelindung?
Kalau misalnya kita sudah mempunyai daya tahan tubuh pada suatu saat waktu yang lalu kita kan sudah dapat vaksinasi untuk cacar ya.
Ya dulu saya rasa hampir semua, makanya kita tahun 80 kan sudah berhasil mengeradikasi cacar karena semua sudah divaksinasi. Ya.

Kalau anak anak sekarang kan mereka juga dapat vaksin cacar atau sudah tidak?
Sudah tidak lagi.
Jadi berarti mereka sebenarnya terekspos.
Itu bisa terkena begitu.
Nah, dalam membuat vaksin ini, kira-kira kalau sekarang kan.
kalau sekarang kan sibuk ya membuat vaksin
Dan kita membuat vaksin COVID aja hanya dalam waktu 1-2 tahun itu dikebut harus sudah ada.
Kira-kira dalam membuat vaksin ini apakah tinggal mereplikasi vaksin cacar sebelumnya atau harus ada?
Ada yang baru, ada pengembangan yang baru untuk vaksinasi ini dan ini sudah di approve oleh FDA.
Dan sampai saat ini memang belum masuk ke Indonesia.
Dari mana? Yang siapa siapa saja yang mengembangkan vaksin?
Vaksin Jynneos namanya ya. Tetapi saya negaranya saya kurang begitu terinformasi nih dari mana ya.
Dan kemudian pada suatu saat di mana vaksinasi itu dibutuhkan, tentunya tidak semua orang membutuhkan vaksin ini.
Jadi agak berbeda dengan COVID.
Jadi kalau COVID ini kan diindikasikan vaksinasi diberikan pada seluruh populasi. Ya.
Mulai dari anak, kemudian sampai dewasa dan bahkan geriatri.
Tetapi pada kasus-kasus ini.

Tetapi pada orang-orang yang memang mempunyai risiko.
Misalnya saya ya tenaga kesehatan, tenaga laboran.
Misalnya ya, melakukan pemeriksaan untuk virus itu.
Itu kan mereka beresiko.
Nah, itu diindikasikan untuk pemberian vaksinnya.
Tetapi tidak untuk semua.
Tapi kan kalau cacar dulu kan smallpox kan semua orang kan otomatis.
Jadi ada perbedaan.
Ya, ada perbedaan.
Karena waktu itu kan endemi ya.
Kalau yang saat ini monkeypox kan kita menganggap bahwa tidak ada kedaruratan pada saat ini, kita tidak membutuhkan vaksin terlebih dahulu gitu.
Jadi yang membedakan darurat kesehatan global dan juga pandemi ini persisnya sebenarnya apa sih, dok?
Karena kan kalau kita mendengar kata darurat ini kan sudah lampu merah.
Harus bersiap siap lah gitu.
Jadi karena saat ini sudah teridentifikasi bahwa ada kasus-kasus yang terdapat atau pelonjakan kasusnya ini banyak sekali nih.
Pada daerah-daerah atau negara-negara yang non endemis.
Kalau di negara endemis ya memang karena ini ya ada situasi kondisi tertentu.
Seperti kalau di Afrika Barat itu kan disebutkan ini kan daerah yang asal usul dari monkeypox itu.
Mereka sudah ada ini vaksinnya?
Mereka sudah kembangkan.
Ada, vaksinnya ada.
Dan ini tidak bisa dikembangkan untuk nanti seluruh.
Sampai saat ini memang belum diindikasikan diberikan kepada seluruh populasi.
Memang itu kebijakannya sampai saat ini ya.
Tetapi apabila ada informasi-informasi yang lebih update dan terkait dengan perkembangan-perkembangan yang terkini, tentunya nanti akan kita update kembali.
Tapi vaksinnya sudah ada sebenarnya.
Dan ini sudah digunakan untuk mencegah di negara-negara yang memang.
Kalau di Amerika misalnya ini kan cukup besar saya lihat ya kasusnya.
Dan juga di Eropa dan di Spanyol tadi itu mereka sudah memberikan vaksin.
Sudah memberikan vaksin pada populasi yang beresiko tadi.
Rentan itu.
Baik, oke.
Kita harapkan juga ini merupakan suatu tantangan ya bagi para ilmuwan kita untuk momentum untuk mengembangkan vaksin-vaksin berikutnya.
Karena sepertinya banyak sekali ke depan ini, apalagi dengan pemanasan global dan lain sebagainya.
Virus yang akan terus ya bermutasi juga.
Ini pasti kita harus mempersiapkan diri untuk itu.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita adalah wabah monkeypox.
Ini telah dinyatakan sebagai darurat kesehatan global oleh WHO.
Saya sudah ditemani Ketua Satgas Monkeypox PBID, Dr. Hani Nilasari.
Dan tentu saja penting ya untuk kehadiran dari Satgas, bukan Satgas COVID kali ini.
Satgas Monkeypox ini melakukan edukasi ya.
Dan menurut saya adalah tugas kita juga sebagai media untuk memberikan komunikasi, edukasi yang tepat.
Mengenai bagaimana kita menangani hal hal semacam ini.
Ini penting sekali.
Informasi kan sangat penting supaya orang juga tidak panik, tidak takut, dan tidak terjadi reaksi yang berlebihan.
Tapi yang lebih penting lagi masyarakat dan juga pemerintah dan dari fasilitas kesehatan juga sudah siap.
Kalau terjadi wabah ini masuk ke Indonesia.
Mirip-mirip smallpox ya yang waktu itu ada.
Di Indonesia, tapi kita sudah berhasil mengeradikasinya pada tahun 80-an.
Jadi mungkin bagi kita yang lahirnya sebelum tahun 80-an sebenarnya ada ya.
Sudah ada imunisasi terhadap cacar ini kalau kita sempat diimunisasi, divaksin waktu kecil.
Tapi poin-poin apa, Dr. Hani sebagai ketua Satgas, yang perlu diingatkan kembali kepada masyarakat dari segi mengidentifikasi penyakitnya itu sendiri?
Mengetahui gejalanya, symptomsnya, apa yang perlu dilakukan, dan lebih penting lagi pencegahan serta apa langkah-langkah yang harus kita ambil dalam menangani wabah ini.
Satgas ini sudah memberikan beberapa rekomendasi.
Rekomendasinya ditujukan kepada pemerintah.
Kemudian kami mempersiapkan tenaga kesehatan.
Jadi dokter-dokter, kemudian perawat, kemudian seluruh struktur laboratorium.
Kami bekerja sama dengan lebih dari 6 organisasi profesi.
Ikut berkontribusi dalam meningkatkan edukasi dan.
Menyebarluaskan informasi ini. Dan yang paling penting untuk masyarakat.
Pertama tadi PHBS. Ya, pola hidup bersih dan sehat. Ya. Mungkin bisa ditegaskan apa-apa lagi.
Menjadi PHBS ini? PHBS itu yang terutama adalah tadi ya, hand hygiene. Itu hand hygiene yang utama. Ya, kita sekarang sudah terbiasa lah, rajin cuci tangan, pakai sabun atau pakai Mulai dari anak.
Mulai dari murid-murid TK, SD.
Itu sekarang sudah mulai.
Hand hygiene sudah tahu.
Kemudian memakai masker.
Kemudian tidak melakukan kerumunan.
Jadi kerumunan tetap ya.
Karena kita nanti kalau berkerumun.
Kemudian kita senggol-senggolan dan kontak erat.
Itu yang juga harus diperhatikan.
Kemudian yang kedua adalah.
Makan yang sehat.
Jadi artinya kita juga harus tahu.
Meskipun kita merasa bahwa diri kita.
Saat ini imunitas kita baik.
Tetapi hygiene dari makanan.
Kemudian apa yang kita makan.
Sayur-sayuran itu juga harus menjadi.
Perhatian kita supaya.
Imunitas yang baik itu memang betul gitu.
Karena daya tahan tubuh itu segalanya ya.
Ini untuk semua virus kan sebenarnya.
Kemudian apalagi yang Satgas?
Kemudian yang kedua adalah.
Ibu hamil dan orang-orang.
Yang manifestasi kulitnya mirip.
Mirip-mirip dengan monkeypox.
Bisa menularkannya pada janin.
Baik itu pada saat ibu hamil.
Dan kemudian pada saat ibu nanti
Jadi itu harus hati-hati juga.
Kemudian tadi ya orang-orang.
Yang punya manifestasi kulit.
Kalau misalnya ada kecurigaan.
Segera isolasi diri sendiri dulu.
Kemudian segera hubungi.
Fasilitas kesehatan terdekat.
Supaya dipastikan bahwa.
Kelainan itu adalah kelainannya monkeypox.
Atau kelainan infeksi kulit yang
Dan sekarang fasilitas kesehatan itu.
Bisa langsung mendeteksi.
Atau melakukan diagnosa.
Atau mengambil untuk melakukan tes.
Atau biopsi terhadap.
Pengambilannya di fasilitas kesehatan.
Tetapi pemeriksaannya kita.
Pindah ke laboratorium yang memang khusus.
Untuk kita lakukan.
Kita memiliki ya laboratorium itu.
Kalau dulu kan wah.
Harga PCR saja itu luar biasa.
Mahal karena kita tidak memiliki.
Reagennya dan lain sebagainya.
Kalau dalam hal ini tidak ada kesulitan.
Mudah-mudahan tidak ada kesulitan.
Karena kita Kementerian Kesehatan.
Sudah mempunyai banyak mesin.
Untuk PCR-nya itu sendiri.
Dan kemudian ada beberapa laboratorium.
Yang memang sudah ditunjuk untuk.
Melakukan pemeriksaan itu.
Oh, sudah khusus untuk pemeriksaan cacar monyet ini.
Kemudian apalagi yang masyarakat harus ke.
Dan yang dipersiapkan oleh pemerintah ya.
Kalau kita bepergian ke luar negeri.
Atau orang masuk dan lain sebagainya.
Jadi di protokol bepergian.
Itu pada saat kita pulang kembali ke Indonesia.
Kita akan dilakukan.
Terutama dari negara-negara.
Yang memang endemis tadi ya.
Dan negara-negara yang memang sudah ada apa.
Itu yang harus kita inikan juga.
Akan dilakukan pemeriksaan khusus.
Jadi suhu tubuh nanti akan diperiksa.
Mungkin akan ditanya-tanya.
Dan itu pada saat dilakukan.
Tentunya masyarakat Indonesia harus jujur. Ya, harus.
Dan memberikan informasi.
Kasus ini tidak masuk ke Indonesia. Gitu.
Kita bisa mencegah.
Tapi kalau taruhnya sudah masuk.
Idi sudah siap dengan.
Pengembangan vaksin ini akan merupakan salah satu.
Langkah yang dilakukan.
Karena kita juga saat ini kan masih.
Mengembangkan vaksin merah putih sendiri.
Yang sampai saat ini masih belum jelas.
Padahal kita sudah.
Katanya akan hadir lah.
Kami memberikan rekomendasi kepada pemerintah.
Untuk penyediaan vaksin secepatnya.
Jadi itu juga sudah menjadi rekomendasi.
Dari Satgas Monkeypox ini.
Terutama di sini adalah Kementerian Kesehatan.
Tapi vaksin itu kan sudah ada.
Di negara-negara tertentu.
Ini mungkin juga karena ada G20.
Kesehatan ini kan juga lagi dibangun ya.
Di seluruh dunia. dan di Ya, betul.
Tapi yang memiliki vaksin saat ini?
Masih kebanyakan negara-negara.
Tetapi jangan berkecil hati.
Bahwa nanti suatu saat.
Kita akan juga mendapatkan.
Apabila kita membutuhkan.
Terakhir mungkin, Dok.
Sebagai seorang dokter ini.
Seberapa khawatirlah kita harus.
Karena kalau kita bicara penyakit menular.
Apalagi cacar dan lain sebagainya.
Ini kan merupakan ciri khas lah.
Yang memang memiliki begitu banyak.
Adanya monkeypox ini.
Bahwa ini hanya merupakan.
Salah satu manifestasi dari.
Dunia kesehatan kita.
Jadi mobilitas kita di.
Antar kepulauan lah.
Kalau di Indonesia antar pulau.
Itu kan sudah mudah ya.
Sangat mudah diakses ya.
Jadi kalau misalnya kita makan pagi.
Makan siang bisa di Bandung.
Makan malam bisa di Semarang.
Berubah lagi tempatnya, itu mobilitasnya.
Sangat tinggi sekali.
Dan tentunya kita harus paham juga.
Bahwa bersama kita ada virus-virus tertentu nih.
Jadi kita harus benar-benar sangat hati-hati.
Dan juga kita harus menjaga diri.
Menjaga kesehatan kita.
Supaya virus-virus yang lainnya.
Tidak akan masuk ke Indonesia.
Tapi secara keseluruhan.
Potret masyarakat Indonesia.
Dan juga mungkin dunia.
Kan kita ada sekarang.
Begitu banyak polusi.
Dan begitu banyak makanan yang tidak sehat.
Belum lagi kontaminasi.
Ada plastik dan lain sebagainya.
Kalau secara keseluruhan.
Kesehatan kita secara keseluruhan.
Mungkin banyak sekali.
Itu mungkin menjadi PR kita bersama ya.
Mungkin menjadi PR kita bersama.
Untuk saling menjaga begitu ya.
Karena kalau misalnya tadi disampaikan polusi.
Memang sudah tinggi sekali ya polusi di negara kita ya.
Dan ini mengurangi imunitas kita.
Semuanya itu mengurangi imunitas.
Seperti istirahat ya.
Jam istirahat itu kan sudah ada jamnya itu ya.
Jadi kembali ke disiplin diri.
Jadi mungkin itu yang paling penting ya.
Itu inti utama ya.
Jadi selain menjaga kesehatan.
Juga disiplin diri itu penting.
Iya, dan apalagi sekarang.
Begitu banyak ya kasus diabetes misalnya. Ada.
Ini kan memang pola hidup masyarakat.
Modern di mana mana itu ternyata menimbulkan.
Bukan, kalau dulu kan memang penyakit menular.
Tapi kan penyakit yang gaya hidup.
Tapi sekarang gaya hidup dan menular itu ada pada waktu yang sama.
Terakhir sekali ini.
Kalau sudah pernah mendapat.
Ini dari kasus yang ada di dunia.
Terus kena cacar monyet.
Itu ada kasus yang kena dua-duanya gitu.
Itu belum ada.
Belum ada laporan yang ada kena COVID.
Tapi mungkin itu pelaporannya saja.
Yang belum tercatat ya.
Mungkin saja ada, tetapi ini belum tercatat.
Dan belum terlaporkan.
Itu rasanya tidak menambah berat.
Tidak menambah berat dari monkeypox-nya.
Pengetahuan para ilmuwan.
Para dokter mengenai cacar monyet ini seperti apa?
Pengetahuan terhadap cacar monyet ini.
ini kan kalau covid sembilan belas
Ini kan masih belajar kan.
Apakah kita masih dalam proses mempelajari?
Prosesnya masih mempelajari.
Tadi ditanyakan tentang varian-varian.
Itu juga masih dalam penelitian-penelitian.
Dan kemudian nanti kita tunggu publikasi-publikasinya.
Bahwa apakah ini cacar monyet yang ada di satu negara.
Dengan negara yang lainnya itu sama.
Apakah terjadi?

Nah, itu kita masih belajar bersama-sama karena ini.
Kita menghadapi sesuatu yang relatif baru.
Untuk daerah negara-negara yang non endemik.
Oke, dan kenapa WHO menyatakan sekarang ini darurat?
Apa yang men-trigger?
Karena itu.
Menjadi darurat kesehatan global.
Karena itu tadi bahwa kasusnya.
Ternyata dari tahun 2000.
Sampai di tahun 2022 awal ini.
Peningkatannya sangat pesat.
Dan kemudian sudah masuk ke negara-negara yang non endemis.
Jadi karena ada peningkatan, ada spike.
Baik.
Dokter Hani, terima kasih banyak ya.
Insightnya dan informasinya itu sangat penting.
Kita juga akan terus pantau.
Dan kita harapkan bahwa kita bisa mencegah.
Paling tidak masuknya cacar monyet itu ke Indonesia.
Tapi kalaupun masuk kita sudah siap.
Dengan apa pun yang kita perlukan.
Untuk menjaga supaya kita bisa lah.
Ini bukan sesuatu yang akan menjadi pandemi.
Sekali lagi terima kasih, dok.
Dan juga demikian Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Dan di YouTube CNN Indonesia.
Sehat selalu, bye bye.